Jumat pagi, antrian panjang kendaraan terjadi di Simpang Gadog, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Karena petugas memeriksa kelengkapan syarat perjalanan setiap penumpang dalam kendaraan.
Aturan ganjil genap 24 jam di kawasan Puncak berlaku mulai 24 Desember 2021 hingga 2 Januari 2022.
Selain aturan ganjil genap, setiap wisatawan yang hendak menuju kawasan puncak
Juga wajib telah divaksin dua dosis dan menunjukkan hasil negatif COVID-19.
Melalui tes usap antigen berlaku 1 kali 24 jam.
Petugas melakukan pemeriksaan ketat di 10 pos penjagaan di jalur puncak.
Untuk penambahan seperti disampaikan kemarin ada 10 titik prokes.
Kemudian ada pos pam, ada posyan, termasuk juga ada pos terpadu.
Nah, itu ada penambahan-tambahan.
Kemudian untuk saat ini kita jalur puncak sendiri kurang lebih kita menurunkan.
Hampir 350 personil gabungan yang akan memantau arus jalur Puncak.
Meski aturan ini telah disosialisasikan sejak tanggal 20 hingga 23 Desember.
Namun sejumlah wisatawan tidak mengetahui aturan ini.
Belum tahu ini kalau kali ganjil genap belum tahu ini.
Hari pikir kita Sabtu Minggu gitu loh Pak.
Kenapa mau wisata ke puncak?
Hiburan aja ini anak-anak.
Aturannya ganjil genap di sini?
Belum tahu sih.
Tapi ini sosialisasi sudah lama tapi nggak tahu.
Belum tahu ya.
Ada aturan baru apa harus sudah divaksin, itu tahu juga nggak?
Tapi kalau ganjil genap sih belum tahu ya.
Kenapa masih mau wisata ke puncak, Pak?
Soalnya kan belum tanggal 25 ya.
Jadi ini tanggal 24, saya pikir masih bisa sebelum tanggal 25 sampai tanggal 1.
Selama sosialisasi pada tanggal 20 hingga 23 Desember,
Tercatat ada 177 sepeda motor dan 328 mobil yang diputar balik oleh petugas di Simpang Gadog.
Karena melanggar aturan ganjil genap.
Diprediksi puncak kepadatan di jalur Puncak.
Akan terjadi pada tanggal 30 Desember mendatang.
Victor Pangaribuan, Aryo Asmoro, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.